Pengurus Stadion Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi mulai melakukan perbaikan infrastruktur.
Usai terpilih menjadi salah satu stadion yang ikut melangsungkan Piala Dunia 2021 mendatang.
Lapisan rumput lapangan di Stadion Pakansari, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi mulai diperiksa berkala oleh pengurus Dispora.
Untuk memenuhi kesiapan venue berstandar FIFA.
Tiang gang hingga kursi official sudah diganti dengan yang baru.
Selain itu, area tribun penonton juga sudah rampung diperbaiki lantaran dirusak saat terjadi kericuhan supporter beberapa waktu silam.
Rencananya pembenahan infrastruktur dan fasilitas lain juga akan dilakukan secara maraton seperti pengecatan ulang tembok, ruangan ofisial, sarana lahan parkir hingga area luar pagar stadion.
Perbaikan infrastruktur di stadion berkapasitas 30.000 penonton ini memang sengaja dilakukan oleh Dispora.
Usai terpilih menjadi salah satu dari 10 stadion yang ikut melangsungkan pertandingan Piala Dunia U20.
Pada 2021 mendatang.
Sebelumnya, Stadion Pakansari pernah melangsungkan perhelatan kelas internasional seperti Piala AFF 2016, Asian Games 2018, serta Piala Asia 2018.
Dan persiapan-persiapan ini sudah tentu.
Saya sudah berkoordinasi dengan Bupati.
Dan yang pertama dari infrastruktur.
Dari mulai kita persiapan untuk.
Lapangan yang ada di Stadion Pakansari, juga lapangan untuk latihan di stadion ini.
Ini sudah sedang dalam kita perbaikan.
Dan apa yang sudah disarankan oleh FIFA dan Sekum PSSI namanya Ratu Tisa pada saat kunjungan yang pertama ini.
Ini ada beberapa yang harus diperbaiki.